Program ini merupakan langkah perusahaan untuk mengurangi emisi gas rumah kaca serta mempercepat adopsi kendaraan listrik di masyarakat. Direktur Utama PT PLN Darmawan Prasodjo meresmikan secara langsung program menuju 100% kendaraan PLN ini di Jakarta 20.
Baik motor maupun mobil yang menggunakan bahan bakar minyak menjadi kendaraan listrik.
Hingga saat ini sudah lebih dari 1.000 kendaraan listrik yang sudah digunakan sebagai kendaraan operasional di PLN.
Artinya apa? Bahwa saat ini kita mengoperasikan lebih dari 7.000 motor.
Dan juga lebih dari 2.500 mobil.
Ini kenapa kita lakukan?
Pertama, ini adalah arahan dari Bapak Presiden Joko Widodo.
Bahwa perlu adanya transisi dari motor dan mobil yang tadinya.
Berbasis pada BBM menggunakan combustion engine bergeser menjadi motor listrik dan mobil listrik.
PLN berharap beralihnya penggunaan kendaraan listrik mampu mengurangi beban operasional perusahaan.
Meskipun listrik yang diperoleh masih menggunakan bahan bakar fosil seperti batu bara.
PLN telah menargetkan hal tersebut akan dikurangi secara bertahap hingga menjadi nol emisi di tahun 2060.
Saya sudah jelaskan bahwa.
Liter bensin, emisi gas rumah kacanya adalah 2,4 kg CO2.
Itu setara dengan 1,5 kWh listrik.
Dan untuk itu emisi 1,5 kWh listrik itu hanya sekitar 1,3 sampai 1,4 kg CO2.
Ditambah bahwa motor listrik ini tidak ada emisi baik itu particulate matters.
Tidak ada emisi dari SOx, NOx, merkuri, dan lain-lain di titik motornya.
Tentu saja dampaknya bahwa jalan-jalan menjadi sangat bersih.
Perpindahan penggunaan kendaraan listrik untuk operasional PLN juga bertujuan.
Untuk mengurangi ketergantungan terhadap energi impor.
Sebab hal ini telah membebani anggaran belanja.
Negara cukup besar.
Ini menjadi suatu solusi bahwa kita bisa meningkatkan energy security kita.
Mengubah energi yang impor menjadi domestik.
Ditambah mengubah energi mahal menjadi energi yang murah.
Ditambah lagi dari energi yang kotor menjadi energi yang sangat bersih. Nah,
Untuk itu, ini adalah suatu peristiwa yang sangat historis.
Di mana PLN secara internal.
Mampu menyediakan motor listrik dengan spek yang jauh lebih baik daripada motor BBM.
Tetapi dengan harga yang kompetitif.
Juga dibarengi dengan touring motor listrik berbagai merek.
Dari Jakarta menuju Bandung dengan jarak 173 km.
Tujuannya agar masyarakat bisa melihat keandalan motor listrik.